Waduh, ada apaan nih?
Adep-adepan kayak ayam aduan.
Widih, hebat banget abang aye.
Kayak presiden gak ada warganya.
Kenapa lu ketawain gua?
Lah, ngapain minta maaf?
Tapi gagaukan memanggil Haji Sulam.
Sudah, gua nggak ada urusan sama lu.
Ada perlu apa sih?
Pak Haji Muhyiddin yang budiman.
Masuk dulu dah. Ya.
Itu bertamu ke rumah orang.
Gegaukan kayak begitu.
Kayak burung serak.
Alah, kagak pake.
Lu belagu baik sama gua.
Bilang lu ketahuan, ha?
Emang saya zebra belang?
Kalau lu berani sama gue.
Kagak usah pakai premanisme.
Kan lu yang nyuruh si Badar.
Si Sobari nyulik gua.
Saya nggak ngerti urusan dia.
Lu kan temen-temen mereka bertiga, ya kan?
Saya emang temenan.
Tapi emang berarti saya kudu tahu.
Urusan ame kelakuan dia, Pak de.
Alah, pinter banget lu ngeles kayak belut.
Sekarang gini aja deh, Pak Haji.
Saya kan udah denger nih laporan dari Pak Haji.
Yaudah deh, kasih waktu saya ya.
nanti aku nungguin lo ya
Sama Sobari sama si Badar.
Apa bener tuh omongan Pak Haji ke saya?
sudah udah lah bodo
Yang namanya itu orang modelnya Ki Muhyiddin.
Itu tuh dia ular buludak.
Jangan kita kasihanin.
Orang boleh jahil sama kita.
Tapi kita kagak boleh.
Itu namanya balas dendam.
Ah, lu semuanya.
Lu bertiga mau nih?
Gara-gara masalah nih.
Makanya sekarang gini aja deh.
Lu minta maaf tuh sama Haji Muhyiddin.
Terutama lu tuh.
Biar kata botak-botak itu abang lu tuh.
Masa kita mau suruh minta maaf sama Muhyiddin?
Ntar dia bisa mangkak.
Ntar malah kita diinjek-injek lagi, gede kepala tuh orang.
Buat ambil hatinya si Sobari.
Siapa tahu dia mau buka matanya.
Dan nerima gue jadi calon mantunya.
Lo berdua tenang.
Di depan abang gue.
Biar ini jadi urusan gue.
Ngapain ke sana, Mut?
Gue cari cara minta maaf yang beda.
Jadi kesannya kita-kita kagak salah.
Kalau ampe gue berhasil yakinin Sobari.
Tiga ekor nyamuk mati.
Jadi begini, Pak Haji Muhyiddin.
Maksud kedatangan saya bertiga.
Buat minta maaf nih.
Pak Haji.
Apaan nih?
Depan kayak ayam aduan.
Kayak presiden gak ada warganya.
Kenapa lu ketawain gua?
Lah, ngapain minta maaf?
Omongannya kagak konsekuen.
Mulutnya kagak bisa dipegang.
Nah, emang sih, Mut.
Orang yang kagak tahu diri.
Mestinya dikasih pelajaran.
Dia makin kebangetan.
Haji Muhyiddin gak ada capek-capek.
Nyari perkara sama si Sulam.
Orang kata si Sulam udah diem.
Masih aja diudek-udek.
Buat cari permasalahan.
Dan omongan buat orang-orang sekampung.
ntar aja deh
Kok lu malah mojokin gua?
Pan lu yang bawa anak buah lu kemarin minta mama gua.
Iya, Pak Haji, cuma.
Ya kan, Lam?
Saya tahu siapa yang nyuruh si Saipul meres Sulam.
Gua juga tahu kok.
Si Saipul udah ngaku terus terang.
Kalau sebenarnya.
Ibarat pepatah, Haji Muhyiddin ini ular kepala dua.
Di luar ngomongnya beda.
Jadi susah ketangkep kepalanya.
Kalau yang uletnya macam begini.
Biar dia kagak macem-macem lagi sama kita.
Kalau menurut gua.
Nggak cuma cukup buat digecek doang.
Biar aman nih satu kampung.
Ane kagak mau ikut-ikut deh.
Ane masih mau hidup panjang.
Kudunya kan lu semua minta maaf sama gua.
Ini kenapa gue yang disalahin?
Jangan bener si Sulam.
Dia ngerahin anak buahnya bukannya nyium kaki gue.
Eh, malah nyepak gue.
Tawa dia lupa deh lu.
Gue jadi kepengen ketawa geli.
Ente lihat gaji tadi.
Yang begitu gede, begitu kita bantai omongannya.
Saleh kagak bakal menang.
Waalaikumsalam Pak Ustadz.
Mau ke mana, Pak Ustadz?
Ane kagak sempat pamitan sama warga kampung.
Ane titip salam aja sama Haji.
Untuk sampaikan sama warga ya.
Soal kontrakan bukannya udah beres, Pak Ustadz?
Sebaiknya kita ngobrol di rumah saya aja ya.
Enak ngomongnya ya.
Kalau gitu, Pak Ustadz, saya permisi dulu ya.
Saya mau ke tempat parkiran dulu nih.
Ayo, gua juga ikut lu.
Maisaro sekarang dirawat di rumah sakit, Pak Ustadz.
Anem juga mau minta maaf.
Uang zakat yang Haji kasih ke saya.
Sama sumbangan dari warga.
Ane pakai buat bayar rumah sakit.
Sama saya.
Kita seharusnya saling bantu, Ustaz.
Jadi begini, Be ya.
Kasih waktu deh.
Buat Ustadz Jakaria.
Babe kan tahu sendiri.
Pak Ustadz ini udah di sini udah puluhan tahun.
Dia ngasih ilmu buat kita semua nih.
Masya Allah, Ji.
Gue nih gini-gini kagak sekejem.
Tapi ini banyak banget tunggakannya.
Haji, dengar ya.
Saya kagak pernah tuh lupa sama akhirat.
Tapi gue juga kagak bakalan nutup mata.
Sama kehidupan di dunia.
Ya, saya ngerti, tapi kan kalau...
Kalau Pak Ustadz masih betah tinggal di sini.
Lunasin tuh tunggakan yang 7 bulan.
Soalnya ini menyangkut mata pencarian gue.
Saya paham banget nih, Be.
Cuman kan Pak Ustadz ini lagi kena musibah.
Jadi saya minta tolong banget deh.
Itu urusan Pak Ustadz cari pahala.
Kalau saya nyari duit.
Yang duitnya dari hasil kontrakan rumah.
Nah, saya itu dibayar kontrakan pakai duit.
Kagak pakai ayat, Pak Haji Sulam.
Emang anak saya
Bayar kuliah pakai ayat.
Nah, terus cucu-cucu saya tuh.
Minum susu dibayar pakai ayat.
Hidup Babe Sarmili jadi berantakan.
Karena aye terlambat bayar kontrakan aye.
Kalau saya udah dapat rezeki.
Saya akan segera bayar kontrakan saya.
Itu udah kewajiban Pak Ustadz.
Pak Ustadz kan udah pernah tuh.
Ngasih pengajian sama saya.
Kalau kagak bayar utang di dunia.
Bakal ditagih ntar di akhirat.
Nah, mendingan dilunasin aja di dunia, Ji.
Insya Allah kagak.
Babe, Ayah akan berusaha menepati janji Ayah.
Kalau Pak Ustadz lupa.
Ane bakal.
Ingetin.
Kalau Pak Ustadz kabur juga.
Ane bakal cari.
Sampai ke mana juga.
Kayaknya urusan udah selesai.
Mendingan kita pulang ya.
Saya pamit dulu ya.
Ngapain sih lu pakai narik-narik tangan gue?
Berapa sih tunggakannya Pak Ustadz Zakaria? 2.800.000.
Buat biaya sekolah anak-anak gue.
Nah sekarang nih.
Lagi musimnya anak-anak sekolah ujian.
Masih kurang nih tunggakannya banyak.
KTP mau diambil?
Anggap aja ini udah panjer.
Ntar yang lunasin Haji Muhyiddin.
Bener nih.
Dia percaya sama saya.
Namanya saya jadi jaminannya.
Setuju kalau begitu.
Jadi gua kagak perlu tuh narik-narik urat lagi.
Pak Ustadz.
Saya nunggu kabar selanjutnya dari Pak Ustadz.
Kalau saya salah-salah kata.
Sebenarnya begini, Pak Ustadz.
Biar kita selamat hidup di dunia.
Yang hidup di akhirat gitu, Pak Ustadz.
Aja.
Saya ke permisi ya.
Pada rosak banget kerjanya.
Ini bubur udah bisa dipindahin nih ke gerobak.
Beres, Pak Haji, pokoknya siap deh semuanya.
Itu sate usus sama sate telur puyuh.
Udah bisa dibagiin tuh.
Iya, Pak Haji, tenang aja.
Ini juga lagi dihitung dulu kok.
Biar pembagian satenya itu semua merata, Pak Haji. Ya, bagus dah.
Yang cepet ya.
Soalnya jam 6 teng.
Armada bubur kudu berangkat nih.
siap pak haji